Detik-detik seorang remaja pria menjadi korban pembegalan di Jalan Sukasenang di kawasan Cibeunying Kidul,
Kota Bandung, Jawa Barat berhasil terekam kamera pengawas.
Peristiwa ini terjadi pada Jumat dini hari lalu.
Dalam rekaman ini tampak dua pelaku yang mengendarai sebuah sepeda motor.
Mengejar dan mendekati korban yang sedang melintas di jalanan yang sepi.
Karena diancam menggunakan senjata tajam, korban akhirnya berhenti lalu melarikan diri meninggalkan sepeda motornya.
Salah satu pelaku langsung membawa sepeda motor korban.
Seorang warga yang melihat korban langsung menyelamatkan dan mengantar korban pulang ke rumah.
Mungkin si pelaku sudah membuntuti dari belakang.
Saya lihat di CCTV gitu. Nah.
Sudah dibuntuti dari belokan.
Di situ adik saya dipepet.
Dipepet sama pelaku.
Pelaku dua orang membawa senjata tajam.
Pasca kejadian, korban langsung melaporkan kasus tersebut ke petugas Satreskrim Polsekta Cibeunying Kidul.
Korban berharap polisi segera meringkus kedua pelaku agar tidak meresahkan warga.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.